Terima kasih Anda masih bersama kami.
Video berisi aksi kejar-kejaran warga terhadap seorang pengemudi mobil.
Yang diduga melakukan tabrak lari menjadi viral di media sosial.
Dalam video tersebut terlihat sebuah mobil berusaha kabur dari kejaran warga.
Yang mengendarai sepeda motor melalui Jalan Gatot Subroto hingga Jalan Asia Afrika Bandung.
Video amatir berisi aksi kejar-kejaran warga terhadap seorang pengemudi mobil.
Yang diduga melakukan tabrak lari menjadi viral di media sosial.
Dalam video yang diunggah di sejumlah akun YouTube itu terlihat sejumlah warga.
Yang mengendarai sepeda motor mengejar mobil yang melaju di Jalan Jenderal Gatot Subroto,
Hingga Jalan Asia Afrika, Bandung.
Selama pengejaran beberapa kali.
Mobil berhenti dan warga berusaha meminta pengemudi keluar.
Namun mobil kembali melaju hingga akhirnya terhenti di Jalan Asia Afrika.
Pengemudi mobil kemudian berhasil diamankan aparat kepolisian untuk menghindari amuk massa.
Dilansir dari detik.com, polisi menyebut pengemudi mobil yakni Aldia Muhammad Gardesi,
Tahun kabur dari kejaran warga lantaran panik dan takut.
Kapolrestabes Bandung Kombes Polri Hendro Pandowo mengatakan.
Aldia menyerempet sepeda motor di Jalan Turangga, Kota Bandung, Rabu siang.
Karena panik, pengemudi kabur dan menyerempet sepeda motor lain.
Hingga kemudian pengemudi dikejar oleh warga.
Saat itu mobil yang ditunggangi Aldia hendak melaju ke arah Jalan Jenderal Gatot Subroto.
Kasus ini ditangani oleh Satlantas Polrestabes Bandung.
Polisi menyebut tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Tim Liputan, Transmedia.